Lo tanya aja sama diri lo sendiri.
Ya kalau gue mau nanyanya sama lo.
Jadi besok beneran ya hari terakhir taruhan?
Gue belum jadian sama Susan.
Tapi kalau besok gue kalah,
Gue harus bersihin semua WC.
Ya udahlah, lihat besok aja.
Pangeran Bobby bawa hadiah.
Mudah-mudahan kamu suka.
Mana? Kan? Nah, kan emang nggak ada aturan. Ya udah deh, gue mau ke kantin dulu, katanya ada menu baru.
Pecel lele keju katanya.
Mau nyobain nggak?
Enggak, kita udah.
Serius nih, kalau mau nanti kita bayar sendiri-sendiri aja.
Ntar juga pasti lo bakal tau.
Kalau kamu gak keberatan.
Bisa kan kamu datang ke halaman belakang sekolah besok?
Semoga kamu mau datang ya.
Kali.
Ini buat lo.
Biar enakan badan lo.
Thanks ya, Mai.
Aduh, mendingan lo gak usah deh.
Baru sekali kayak gini aja lo kayak gini.
Gak mungkin gue nyerah.
Perjuangan gue tuh baru.
Baru setengah perjalanan, Mas.
Lagian gue tuh masih penasaran banget sama Roman.
Itu sih ya.
Masalahnya lo tuh dari dulu sering PHP-in cowok.
Jadi sekarang lo tuh kena batunya.
Kok lo jahat banget sih sama gue?
Tapi kenapa enggak lo aja sih yang nembak?
Seorang Susan harus nembak cowok duluan.
Ya kan si Roman baik, San.
Gak mungkin lah dia tega nolak lo.
Gak mau gue nembak Roman duluan.
Gue tungguin aja deh sampe dia nembak gue.
Asal lo tau aja ya, Sam. Gue sama Devon itu gak ada hubungan apa-apa.
Yaudah deh, gue ke kelas duluan nih.
Ternyata gak ada hubungan apa-apa. Tapi dia ngomong langsung ke gue.
Fik, kau ini kenapa sih nggak bangunin aku?
Aku jadi terlambat begini ya.
Kau pikir aku ini apa? Jam waker.
Aku hari ini masuk siang, Man.
Gara-gara kau nih aku jadi terlambat.
Udah jam segini lagi.
Iya, gue udah tahu.
Ntar lu nih, ada yang senyum-senyum nih. Aduh. Kenapa sih itu, bagi-bagilah ceritanya, Pak.
Ceritain dong. Dong kasih tahu dong.
Kasih tahu dong.
Kayaknya lu bahagia banget nih. Kayak orang habis lolos tes PNS aja lu.
Kasih tahu gebetan lu siapa sama kita-kita. Kita pengen tahu.
Gebetan baru sembarangan banget lu.
Eh, hati gue tuh cuma buat Wulan, Sob.
Si Wulan itu punyanya si Depon.
Dengerin tuh faktanya.
Eh, Devon tuh gak jadian sama Wulan.
Kau serius kah?
Serius lah. Eh, Wulan sendiri ngomong sama gue, lo tau kan maksudnya apa?
Nah, itu dia.
Udah kode tempo sudah, hajar sudah.
Udah, makanya tinggal.
Tapi
pr yang kemarin
pr apa tuh
Gua aja kan suka ngeliat sama lo.
Gue kerjain dulu, gue kerjain dulu.
Tumben lo pakai agenda.
Ya, sekali-sekali gak apa-apa kan?
Gak apa-apa sih.
Lo tanya aja sama diri lo sendiri. Iya.
Gue tanya ya sama lo, lo udah klarifikasi soal gosip itu?
Ya udah Lan, siapa bilang belum?
Ya mungkin lo tau sendiri lah.
Orang-orang di sini kan kurang update ya, kudet gitu.
Ya bukan salah gue dong.
Ya, masalah ini udah clear ya.